Kasus penyiraman air keras terhadap penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi Novel Baswedan.
Yang terjadi 16 bulan lalu belum menemui titik terang.
Pihak kepolisian mengaku hingga kini belum menemukan bukti baru yang bisa mengarah kepada para pelaku.
Meski begitu, Polda Metro Jaya menekankan tetap berkomitmen mengusut pelaku penyiraman air keras terhadap Novel Baswedan. Kita tetap mencari informasi dengan beberapa saksi, nanti kita cari saksi-saksi nanti untuk pengembangan kasus itu. Saksi siapa lagi, Pak, yang mau dipanggil, Pak? Gimana? Saksi siapa lagi, Pak? Ya, nanti akan kita lihat seperti apa di situ ya. Ya tentunya kan kita sudah sudah mulai dari TKP, kemudian kita keluar namanya spiral ya, namanya situ, di situ kita cari semuanya, baik itu dari olah TKP awal, kemudian pemeriksaan saksi dan alat bukti di sana ya. Belum ada baru, Pak? nanti Belum ada ya. Dan penyidik senior KPK Novel Baswedan hari ini kembali bekerja. Lebih dari satu tahun Novel tidak masuk kerja karena upaya pemulihan mata pasca teror penyiraman air keras. Hingga kini kasus penyerangan terhadap dirinya pun masih abu-abu. Lalu bagaimana perjalanan Novel hingga akhirnya ia kembali menduduki kursi di KPK? Berikut laporannya. Pengungkapan penyerangan terhadap penyidik KPK sama pentingnya dengan pemberantasan korupsi. Oleh karena itu KPK menagih janji Presiden Joko Widodo untuk merealisasikan pengungkapan kasus Novel. Bahkan wadah pegawai KPK menawarkan satu unit sepeda hanya dengan menyebutkan satu nama pelaku penyerangan. Proses pemberantasan korupsi tak selalu mulus, bahkan harus menghadapi segala risiko. Sebagai penyidik KPK, Novel Baswedan menjadi
Korban penyerangan penyiraman air keras hingga melukai kedua matanya. Novel menyebut pelaku penyerangan terhadap dirinya berhubungan dengan kasus-kasus penyerangan yang selama ini terjadi ke KPK. Meski berlatar belakang polisi, Novel justru sejak awal telah meyakini bahwa polisi tidak mau mengungkap kasus ini. Secara tegas, Novel tak pernah surut dan terus menagih janji Presiden Joko Widodo untuk serius merealisasikan pengungkapan kasusnya. Yang kedua, saya juga menyampaikan dalam beberapa kesempatan bahwa saya mendesak Bapak Presiden. Kenapa saya mendesak Bapak Presiden? Dalam beberapa kesempatan disampaikan, kenapa tidak mendesaknya kepada Bapak Kapolri, tidak kepada Polri sebagai institusi? Saya sejak awal sampaikan bahwa polisi tidak mau untuk mengungkap ini. Saya tegaskan lagi, polisi tidak mau untuk mengungkap ini. Oleh karena itu, saya meminta kepada atasannya polisi untuk mengungkap ini. Sebagai bentuk protes, wadah pegawai KPK bahkan menawarkan satu unit sepeda bagi siapa pun yang berhasil menyebutkan siapa yang melakukan penyerangan terhadap Novel.
Hadiah dari sayembara ini mirip kuis yang sering Jokowi berikan dalam kunjungannya ke sejumlah daerah.
KPK menilai pengungkapan penyerangan terhadap pegawai KPK sama pentingnya dengan pemberantasan korupsi.
Kasus yang belum selesai ini rentan menjadi komoditas untuk digoreng, apalagi di tahun politik ini. Untuk membahas topik ini, saya sudah ditemani oleh Dahnil Anzar, Ketua Umum PP Pemuda Muhammadiyah. Selamat malam. Selamat malam. Bang Dahnil. Assalamualaikum, Mbak Eva. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dan
Tersambung melalui telepon ada Bang Teuku Taufiqulhadi, anggota Komisi 3 DPR RI, fraksi Nasdem. Selamat malam, Bang Taufiqulhadi. Selamat malam juga Eva, Daniel, dan kemudian Andre, selamat malam. Ya, Bang Andre belum tiba di sini, nanti kita masih menunggu ada Andre Rosiade, Wasekjen Partai Gerindra untuk bergabung di studio. Saya mungkin ke Bang Dahnil dulu yang menjadi saksi kedatangan Novel kembali bekerja. Sampai ada sayembara itu ya. Tapi itu menyindir nggak sih sebetulnya?
Enggak, itu meneladani Pak Jokowi gitu. Jadi kan Pak Jokowi suka membagi-bagikan sepeda, itu menginspirasi. Jadi
Kita membuat sayembara, siapa tahu ada yang tertarik ya, kemudian menyampaikan, oh ini namanya ini dan itu benar ya kan, dan membantu.
Dan kebetulan sepedanya bukan satu Mbak Eva, hari ini sudah bertambah dua.
Jadi pemuda Muhammadiyah juga bawa satu sepeda pink, warna pink, sepeda mini kita taruh di situ juga.
Dan mudah-mudahan Mbak Eva juga kalau mau partisipasi bisa bawa sepeda ke sana supaya makin banyak sepedanya.
Jadi kemudian publik bisa banyak terlibat.
Jadi itu sebenarnya salah satu upaya, siapa tahu dengan cara begitu kemudian bisa menginspirasi dan muncullah upaya-upaya.
Menemukan penyiram Novel.
Oke, tapi kemudian kalau dibandingkan dengan sayembara yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo ini jauh begitu ya.
Kalau yang satu menjawab pertanyaan Pak Jokowi, kemudian yang satu mengungkap atau mengungkap kasus yang 16 bulan ini masih belum.
Jawab pertanyaan juga.
Terang. Pertanyaan yang sudah 16 bulan lebih ya, tepatnya 473 hari, 11.321 jam.
Jadi itu yang kita sebenarnya berharap pertanyaan ini dijawab oleh pihak kepolisian.
Pihak kepolisian kemudian ternyata kan seperti disampaikan Novel tadi juga secara langsung.
Novel berkeyakinan bahwasannya kasus penyiraman terhadap dirinya ini tidak akan diungkap oleh kepolisian.
Karena banyak indikasinya dan banyak sinyalemen yang sudah ditemukan.
Kita berharap ini bisa diambil alih dan tentu sebagai bosnya polisi, Pak Jokowi bisa melakukan tindakan extraordinary.
Melalui TGPF itu yang sejak awal memang sudah kita desak untuk dibentuk.
Selain memang kita yakin tidak akan diungkap oleh Pak kepolisian dalam hal ini.
Nah, selain itu juga ada distrust, Mbak.
Dengan penanganan kasus ini.
Misalnya banyak hal lah sinyalemennya, misalnya salah satunya CCTV yang dikatakan sudah diambil, ternyata setelah Novel dan teman-teman ikut ini pantau, ternyata belum sama sekali diambil.
Jadi bahkan sampai kadaluarsa.
Jadi banyak hal sebenarnya kalau kemudian ada TGPF, sinyalemen sinyalemen itu, fakta-fakta itu bisa diungkap.
di tindak lanjut
Ditindaklanjutkan.
Kenapa kan pertanyaannya sudah ungkap saja ke polisi kan nanti bisa. Mas.
Ini ada masalah distrust loh.
Oke, Bang Taufik, melihat apa kemudian yang terjadi di KPK pagi ini, lalu kemudian juga ada distrust terhadap pihak kepolisian.
Anda memandang kasus Novel ini seperti apa?
Menurut saya persoalan distrust itu adalah kan persoalan yang saya tidak pahami.
Itu adalah distrust itu.
Berarti antara KPK dengan pihak kepolisian.
Jadi kan saya tidak di dalam posisi untuk merasakan ya apa yang seperti yang dirasakan oleh KPK barangkali.
Karena kita bukan bisa meraba-raba hal yang seperti itu.
Jadi kita berbicara tidak.
Ada kondisi begitu ya di lingkungan petugas yang memberantas korupsi.
Ketidakpercayaan begitu bahwa salah satu kasus yang terkait dari penyidiknya ini tidak akan terungkap gitu.
Nah, dari DPR sendiri.
Nah, kami dari DPR sendiri berharap ini adalah harus diungkapkan.
Jadi tentu saja kami mengapresiasi apa yang dilakukan oleh kepolisian selama ini.
Misalnya di dalam konteks pemberantasan terorisme.
Kemudian dalam hal yang lain.
Penegakan hukum yang lain itu adalah kami mengapresiasinya karena banyak hal yang telah dilakukan.
Dan kami berharap juga di dalam konteks menemukan siapa yang melakukan itu terhadap Novel.
Novel Baswedan juga harus diungkapkan.
Tapi DPR memandang ini serius atau tidak sih?
Kita harus menjudge polisi itu sudah.
Kemudian merupakan pihak yang tidak mampu.
Kemudian kita membangun sebuah perasaan distrust.
Menurut saya itu tidak adil juga menurut saya.
Jadi saya berharap ya kita mendorong polisi untuk melakukan itu adalah sebaik mungkin.
Dan saya berharap KPK juga jangan seperti LSM.
Kan dia lembaga resmi di dalam negara.
Maka jangan kemudian melakukan bentuk-bentuk seperti memparodikan.
Melakukan hal tertentu seperti ada.
Namanya hadiah seperti yang dilakukan oleh presiden.
Itu kan berhadapan dengan presiden.
Itu kan menjadi tidak enak kita melihat semuanya.
Jadi kita berharap ya semuanya lah dengan sikap yang dewasa lah terhadap hal tersebut.
Kalau menurut saya.
Oke, caranya bagaimana tuh dengan sikap yang dewasa menurut Bang Taufiqulhadi?
Karena memang kan sebetulnya bentuk apa ya?
Apa yang terjadi hari ini adalah mungkin semacam bentuk keputusasaan.
Simpulkan begitu, Bang Daniel?
Meneladani Pak.
Meneladani Pak Jokowi, oke.
Nah, kan kami bukan hal itu saja.
Barangkali banyak hal yang harus kita koreksi.
Tetapi kan tidak perlu kita ungkit yang seperti itu kemudian kita lakukan parodi.
Misalnya banyak pihak juga didatang ke DPR ke sana mempertanyakan bagaimana orang yang tewas ya.
Itu karena tindakan Pak Novel Baswedan di Bengkulu dan sebagainya.
Jadi itu ada hal yang juga kita minta diungkapkan.
Kalau memang itu adalah ada.
Sikap kemudian harus kita sikapi di dalam konteks kebijakan kita, ya kita sikapi kebijakan kita.
Tetapi jangan kemudian kita dengan gegap gempita kita menjudge ya bahwa polisi tidak mau mengungkapkan.
Nah, kami dari Komisi 3 sekarang ini berharap itu adalah masalah Pak Novel Baswedan itu ya dilakukan.
Sejauh ini kami melihat ada kesungguhan.
Kepolisian itu telah membuat gambar dan sebagainya.
Kemudian sudah menyebarkan kepada masyarakat.
Itu kan hal yang kita harus apresiasi dan sudah ada langkah yang dilakukan.
Tetapi kalau memang belum, itulah persoalan yang harus kita dorong terus agar itulah bisa terkuak.
Kalau menurut saya seperti itu.
Oke, Bang Daniel silakan menanggapi.
Ya tentu distrust itu kan muncul karena banyak sinyalemen.
Yang sejak awal kita.
Seperti juga disampaikan oleh Novel.
Kita ketika Novel disiram air keras itu kita percaya ini akan cepat ditangani.
Akan mudah ditangkap pelakunya.
Karena ada CCTV.
Karena ada indikasi awal ya.
Data intelijen dari kepolisian sendiri.
Seharusnya ini mudah gitu ya.
Menggunakan nalar penyidikan yang dimiliki oleh Novel dan kawan-kawan.
Itu relatif mudah ya.
Ada indikasi awal.
Ada data intelijen bahwasannya Novel akan diserang.
Bahkan dari polisi sendiri yang menyatakan Novel ada indikasi akan diserang.
Itu polisi sendiri yang mengingatkan Novel.
Berarti kan ada data data awal.
Belum lagi kemudian ada CCTV yang ternyata dibilang diperiksa, ternyata tidak diperiksa.
Saya pikir cukup sekali.
Nah, tapi kemudian ketika 3 bulan berlalu, indikasi itu semakin kuat.
Ini ada keganjilan aneh begitu.
Indikasi keganjilan dalam proses penyidikan.
Jangan lupa Mbak Eva.
Novel kan penyidik senior, bahkan mantan polisi.
Artinya dia tahu persis prosedural penyidikan.
Dia tahu persis tingkat kompleksitas satu kasus.
Jadi tahu persis lah cara-cara kerja itu.
Nah, tapi ya, untuk kasus ini dianggap mudah dilakukan.
Tapi kemudian goodwill kan tidak muncul.
Tadi akhirnya muncul distrust.
Ya udah kita nggak percaya.
Nah, yang bisa membantu kepercayaan kita hadir kembali itu TGPF.
Jadi makanya sebenarnya kan posisinya begini.
Kita mengalami distrust dalam konteks dengan kepolisian.
Tapi kita berusaha tetap merawat kepercayaan ke presiden.
Nah, tapi kalau kemudian presiden sendiri tidak menangkap kepercayaan kami ke beliau.
Ya sudah, bisa jadi juga.
Ini berujung pada distrust terhadap presiden.
Jadi sebenarnya kan harapan kami menyampaikan pesan buat TGPF.
Itu adalah simbol bahwasannya kami percaya kepada Pak Jokowi.
Punya komitmen tinggi terhadap agenda pemberantasan korupsi.
Kalau kami nggak percaya dengan Pak Jokowi.
Kami nggak akan minta-minta itu, Mbak.
Ya sudah, kami berdoa saja pada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Biarkanlah Allah yang membukakan nanti.
Nah, ini kan kami berharap masih merawat kepercayaan terhadap Pak Jokowi.
Nah, Pak Jokowi harusnya menangkap itu sebagai hal yang positif gitu.
Sampai-sampai kan sebagian teman-teman kemudian meneladani Pak Jokowi.
Dengan membuat sayembara itu.
Saya pikir ditanggapi positif saja.
Jadi harusnya ini dimanfaatkan sedemikian rupa.
Untuk meneguhkan kembali dan meninggikan kembali komitmen.
Agen pemberantasan korupsi.
Jangan lupa Mbak Eva.
Bagi saya dan bagi teman-teman.
Termasuk bagi Novel.
Penyerangan terhadap Novel.
Itu bukan tentang novel Ansih.
Bukan penyerangan terhadap Novel Baswedan.
Tidak hanya Novel Baswedan.
Tapi ini adalah penyerangan terhadap agenda pemberantasan korupsi.
Ini adalah teror terhadap agenda pemberantasan korupsi yang.
Yang menjadi cita-cita kita Indonesia bersih.
Dan jangan lupa juga.
Penyerangan terhadap Novel itu bukan penyerangan yang pertama.
Novel sudah mengalami banyak penyerangan penyerangan dan teror.
Dan jangan lupa bukan cuma dialami oleh Novel.
Nah, banyak juga dialami penyidik-penyidik yang lain.
Ada penyidik yang diserang rumahnya.
Ada yang dilempar.
Ada yang penyidik yang dirampok.
Bahkan ada yang penyidik yang ditabrak.
Ada penyidik yang tiba-tiba diculik ketika melakukan proses pengintaian.
Kemudian diancam dan macam macam.
Nah, sebenarnya semua kita kalau ada tindak penegakan hukum yang benar, transparan.
Mudah ditemukan siapa yang melakukan itu.
Semua yang melakukan ancaman ancaman terhadap penyidik KPK.
Semua yang pernah diterima di KPK.
Itu pelakunya sama.
Semua indikasi yang ditemukan oleh teman teman terhadap.
Itu indikasinya semua pelakunya sama.
Dan.
Pelakunya sama ini.
Nah, maksudnya saya yang tanyakan kok tahu kalau pelakunya sama?
Karena yang terjadi adalah itu sama.
Nah, kalau Jadi semuanya pihak
Harus dilaporkan. Enggak, iya. Jadi nggak boleh kita. Itu
Mas siapa namanya ini?
itu harus dilaporkan
Laporan itu sudah berulang disampaikan.
Teman itu protes dan marah ke pimpinan KPK.
saya kecewa dengan pimpinan kpk
Sudah disampaikan ke pimpinan.
Jadi laporan berulang kali pimpinan KPK.
Nah, ini diketahui oleh DPR atau tidak nih Pak Taufik?
Maksudnya kalau kita tahu itu udah sama.
Itu kan berarti kita sudah tahu orangnya. Itu.
Itu bagus itu menurut saya.
Kalau memang itu adalah.
Susah ditanggapi oleh.
Makanya kalau kemudian ada TGPF itu.
Karena kita percaya sekali dengan presiden kita yang baik.
Maka kita berharap presiden bikin TGPF.
Maka banyak pihak akan menyampaikan itu kepada presiden.
Karena kita percaya dengan presiden.
Dari Mas Taufik sendiri sebetulnya.
Mengapa sih TGPF ini yang kemudian didorong oleh sejumlah aktivis korupsi?
Juga untuk dibentuk ini.
Akhirnya tidak terlaksana.
Ya tidak terlaksana.
Itu adalah bukan skala.
Yang kemudian itu adalah sebesar misalnya peristiwa-peristiwa.
Pelanggaran hak asasi manusia.
Tahun 65 dan sebagainya.
Ini kan satu orang.
Masa kita nggak percaya kepada
Sebuah lembaga yang kemudian.
Yang demikian besarnya kepolisian.
Kemudian itulah kita memberikan anggaran yang demikian rupa.
Itu kita harus percayakan.
Hanya kasus satu orang begitu.
Ada kelompok yang tidak mau percaya terhadap kemampuan polisi.
Ya itu silakan.
Karena menurut saya itu adalah masalah distrust yang tidak.
Distrust itu kan persoalan lain.
Jangan kemudian adalah satu orang yang distrust.
Kemudian kita menganggap bahwa seluruh Indonesia orang sudah distrust.
Tidak satu orang sih sebetulnya, Pak Taufik.
Kita dorong dulu polisi untuk bekerja.
Tidak satu orang sebetulnya Pak Taufik.
Karena memang Novel juga.
Bersama sejumlah orang termasuk juga Bang Dhanil ini ya.
Saya kan nggak satu orang.
Saya kan tahu ya kan.
Masa saya tidak
Saya satu orang tentu saya sudah dilarang warga Muhammadiyah.
Itu saya pasti tahu.
Kalau saja kemudian Pak Presiden tadi saya sebutkan ya.
Ingin serius begitu.
Ini agak mudah melalui TGPF itu.
Tinggal sekarang yang kami tagih sebenarnya. Jadi Anda
Memang presiden tidak serius sebetulnya.
Saya belum tahu.
Mungkin besok jadi serius ya.
Anggaplah sekarang kami menitipkan kepercayaan itu kepada presiden.
Kemudian yang kedua, Mbak Eva.
Ini bukan tentang novel seperti saya sebutkan tadi.
Jadi keliru kalau perspektifnya.
Bukan terkait itu.
Ini adalah ancaman serius terhadap agenda pemberantasan korupsi kita.
Ini kan bisa terjadi terhadap siapa pun.
Bisa terjadi terhadap saya.
Bisa terhadap jurnalis yang kritis dan macam macam.
Itu bisa terjadi.
Jadi ini ancaman terhadap kita semuanya.
Ketika ancaman itu hadir terhadap Novel.
Ini artinya juga ancaman terhadap kita semuanya yang berusaha merawat Indonesia ini.
Itu yang paling jadi perspektif yang menyebutkan loh siapa sih Novel.
Novel kan hanya satu orang itu berbahaya menurut saya.
Dan yang ingin saya garis bawahi ini kemudian nantinya tidak hanya sekedar distrust kepada Polri.
Tapi juga kemudian nanti mengarah distrust kepada.
Pak Taufik, saya ingin Anda menanggapi, tapi kita harus break dulu.
Kita akan segera kembali, CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.
Ya, Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kita masih membahas pengungkapan kasus Novel Baswedan.
Yang masih belum menemukan titik terang selama 16 bulan.
Kita sudah tersambung ini melalui sambungan telepon dengan Andre Rosiade, Wasekjen Partai Gerindra.
Bang Andre, selamat malam.
Ya, selamat malam Mbak Eva Yuniza.
Selamat malam Bang Taufik, selamat malam Mas Daniel.
Oke, sudah memantau ya kurang lebih dialog kita ini sudah berjalan ke arah mana.
Bagaimana komentar Gerindra tentang pengungkapan kasus Novel Baswedan ini?
Ya, ini kan sudah 16 bulan ya proses penyelidikan kasus Novel Baswedan ini.
Seperti yang disampaikan Mas Daniel tadi bahwa ini bukan hanya sebatas kasus Novel.
Tapi bagaimana ada serangan terhadap kegiatan untuk mengungkapkan kasus korupsi.
Bahwa ini serangan terhadap perlawanan terhadap pemberantasan korupsi gitu loh.
Dan saya melihat, gitu loh, kami melihat bahwa dengan waktu 16 bulan ini terlihat bahwa.
Kurang serius dalam mengungkapnya.
Anda melihat kurang serius ya?
Ya, kalau memang sebenarnya teman-teman KPK dan berbagai lembaga sudah mengusulkan tim gabungan pencari fakta.
Untuk mengungkapkannya, seharusnya Pak Jokowi sebagai presiden memberikan kesempatan.
Agar tim gabungan pencari fakta ini bisa dibentuk.
Karena kita punya presiden bahwa sudah berkali kali pemerintah membentuk juga tim gabungan pencari fakta.
Agar membantu suatu proses penyelidikan.
Mulai dari kasus Cak Munir juga ada.
Jadi bukan hal yang baru sebenarnya.
Tergantung apa namanya niat baik, itikat baik, dan komitmen presiden kok.
Komitmen itu harus ditunjukkan dengan langkah konkret.
Saya akan memperkuat KPK.
Saya akan meningkatkan anggarannya 10 kali lipat.
Memperbanyak penyidik KPK.
Beliau sekarang presiden.
Tunjukkan dengan program konkret.
Dengan membentuk tim gabungan mencari fakta.
Yang dituntut oleh KPK dan berbagai lembaga lembaga yang ada.
Oke, jadi apa yang dilakukan oleh pemerintah saat ini masih kurang konkret begitu Anda melihatnya, Bang Andre?
Kan sudah dibentuk juga nih ada tim pemantau Komnas.
Yang dilakukan presiden sebatas membangun narasi beliau peduli atas pemberantasan korupsi.
Tapi faktanya kita tahu mulai dilantik yang mengobok-obok KPK.
Itu adalah pendukung-pendukung presiden mulai kasus Pak Budi Gunawan.
Sampai partai-partai pendukung Presiden Jokowi yang mengganggu melalui pansus hak angket KPK gitu loh.
Itu yang terjadi kan.
Sekarang kita lihat betapa lambatnya pemerintah Jokowi ini untuk menyelesaikan kasus Novel Baswedan.
Kalau Pak Jokowi memang punya itikat baik, punya komitmen pemberantasan korupsi.
Kenapa tidak dibentuk saja tim gabungan pencari fakta?
Semua stakeholder dilibatkan, termasuk pihak kepolisian dilibatkan di situ.
Sehingga penyelidikan ini berjalan fair, netral, dan berkeadilan.
Sekarang, tapi kalau memang tidak bisa, kami sampaikan seandainya Pak Prabowo Subianto menjadi presiden 2019 nanti.
Ini adalah salah satu agenda utama yang akan dibereskan oleh Pak Prabowo Subianto.
Jadi ini menjadi agenda utama Pak Prabowo ya?
Gabungan mencari fakta setelah Pak Prabowo menjadi presiden 2019 nanti.
Oke, dicatat nih Bang Daniel, sudah ada janji dari Gerindra.
Mungkin Pak Jokowi komitmennya bisa kita lihat 16 bulan tidak ada apa-apa.
Insya Allah Pak Prabowo akan menunjukkan komitmen dan nyali beliau dalam pemberantasan korupsi.
Kita akan melawan pelaku-pelaku tindakan yang melakukan anti.

oke tapi harus menang dulu bang andrik
oke tapi harus menang dulu bang andrik

sekarang kita ke bang taufik
Bang Taufik ingin menanggapi komentar Bang Andre tadi?
Ya, yang pertama saya berharap itu adalah Pak Prabowo itu berkenan menjadi presiden.
Dan segera membentuk koalisi yang mendukung beliau sebagai presiden.
Yang pertama itu.
Saya ingin beritahukan dulu bahwa di dalam konteks hak angket.
Hak angket itu adalah didukung juga oleh Gerindra.
Tetapi ketika kemudian di dalam proses menolak hak angket itu. Biar saya bicara dulu.
Maka dia mengundurkan diri, bukan di dalam konteks tidak mendukung.
Tetapi karena di dalam konteks presiden threshold mengundurkan diri.
Jadi itu tidak benar seperti yang disampaikan oleh Bung Andri itu.
Saya tahu itu adalah prosesnya.
Tapi seberapa Seberapa menjadi prioritas sebetulnya? Yang ketiga,
Seberapa menjadi prioritas?
Adalah yang disampaikan oleh Bung Andre tadi adalah pendapat dia sendiri.
Itu bukan pendapat dari partai, ya kan?
Itu harus hati-hati ya.
Nah, yang ketiga, saya berharap ya, kita masalah harus apa yang harus dilakukan oleh polisi.
Ya kan? Nggak usah kita lari kepada TGPF dulu.
Kita percayakan kepada polisi dulu.
Toh polisi itu juga itu adalah ada yang mengawasi, ada presiden di sana.
Jadi di negara ini adalah bukan.
Ada polisi, kemudian polisi itu bebas sendiri, tidak.
Jadi kalau misalnya kita percaya kepada polisi, percaya.
Berarti kita percaya kepada presiden. Tapi ini kan
Oke.
Kemudian ada orang yang tidak percaya kepada presiden.
Itu adalah sah saja.
Karena misalnya ada oposisi yang tidak percaya kepada Presiden Jokowi.
Itu adalah kan sah di negara demokrasi.
Tidak ada masalahnya.
Tetapi saya menyerukan agar kita percaya dulu kepada polisi di dalam konteks ini.
Jangan kita membuat demoralisasi polisi dulu.
Saya yakin bahwa polisi akan mengungkapkan hal tersebut.
Kita tunggu saja.
Pak Taufik, tapi kemudian.
Mempertanyakan hal tersebut.
Tapi kemudian kalau tadi kita menyimak jawaban dari Bang Dhanil di studio ini kan.
Ketidakpercayaan terhadap polisi ini nanti bisa ujung-ujungnya menjadi ketidakpercayaan terhadap presiden.
Apakah ini tidak mengkhawatirkan bagi partai koalisi pendukung Jokowi?
Tidak ada masalahnya Bung Daniel.
Bangun saja adalah persepsi agar presiden tidak dipercaya.
Itu adalah sah saja.
Saya nggak bangun persepsi.
Saya percaya dengan presiden.
Karena itu menurut
Minta TGPF.
Kalau tidak percaya kan itu segala sesuatu kita tidak bisa berjalan nanti.
Kalau menurut saya.
Kan sudah saya katakan bahwa kepolisian ada yang pengawasan.
Ada Komisi 3 dan sebagainya.
DPR itu adalah bukan hanya partai partai pendukung Pak Jokowi saja.
Ada partai lain juga yang mengawasi hal tersebut.
Jadi kita sama-sama kita meminta kepada DPR untuk mengawasi.
Sejauh mana kemudian perjalanan untuk mengungkap siapa dibalik.
Yang melakukan tindakan terhadap Pak Novel Baswedan.
Menurut saya itu.
Kalau melihat DPR sejauh ini mengawasi bagaimana pengungkapan kasus Novel Baswedan ini sebenarnya.
Segini Mbak Eva.
Kami tidak mau masuk pada ruang perdebatan politik.
Kami sering kali menyampaikan jangan sampai kemudian kasus Novel Baswedan itu kemudian dikapitalisasi sebagai kepentingan politik.
Salah satu permasalahan utama kenapa agenda pemberantasan korupsi kita itu sering didestruksi.
Itu karena ada interupsi dari politik yang sangat kuat.
Jadi bingkai penanganan korupsi itu sering kali tidak dibangun dengan.
Bingkai besar yang bernama penegakan hukum.
Tapi justru kemudian sering kali dibingkai dengan persepsi politik dan kemudian afiliasi politik.
Kalau sejauh ini sebetulnya pengungkapan kasus Novel ini ada afiliasi politik atau tidak?
Saya nggak bisa menilai itu.
Tapi yang jelas kami ingin ada penegakan hukum terhadap ini.
Kami memang tadi seperti saya sebut di awal, bahkan novel banyak teman teman kan tadi di penyampaian novel di.
Di KPK juga menyatakan dia tidak percaya dengan polisi.
Tapi kemudian Bang Taufik, kami percaya sekali dengan presiden.
Mau bikin TGPF ini.
Makanya kan kenapa kita desak TGPF itu ke presiden.
Karena kita percaya banget nih presiden bisa menuntaskan ini.
Tapi kemudian kalau kemudian presiden merusak kepercayaan kami itu ya kami tidak tahu.
Karena waktu presiden ini ada sekarang.
Ada lebih dari 16 bulan juga.
Kalau tidak salah saya.
Artinya jangan sampai kemudian itu juga jadi agenda politik lawan segala macam.
Nah, kami kan ini, Mbak.
Anda menganggap sudah mulai ada menjadi agenda politik lawan atau tidak nih Bang?
Dalam posisi tengahan ini kan selalu bisa dimanfaatkan oleh yang kanan, oleh yang kiri.
Kan selalu begitu ya.
Dalam posisi kita menyatakan pendapat, kemudian menyatakan melakukan satu gerakan.
Pasti ada yang diuntungkan.
Pasti ada yang dirugikan.
Tapi kami bukan dalam rangka afiliasi itu.
Nah, itu yang sebenarnya yang ingin juga kami ingatkan kepada publik.
Bahwasannya jangan sampai agenda pemberantasan korupsi itu terus dibangun menggunakan frame politik.
Stop melakukan itu.
Mari kita bangun dengan frame hukum tadi.
Nah, ini sekarang ada distrust terhadap penegakan hukum yang dilakukan oleh kepolisian.
Nah, kita minta bosnya polisi dalam hal ini.
Pak Jokowi untuk bikin TGPF. Semudah itu kok sebenarnya, Mbak.
Agenda pemberantasan korupsi ini jangan kemudian dijadikan komoditas politik.
Saya ingin tanyakan nanti ke Bang Andre dan juga Bang Taufik.
Apakah ini kemudian nanti akan dijadikan komoditas politik?
Tapi kita harus jeda dulu.
Kita akan kembali setelah pariwara berikut ini.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Ya, Anda kembali menyaksikan Prime News. Kami masih membahas pengungkapan kasus Novel Baswedan yang masih
Jangan kemudian agenda pemberantasan korupsi ini nanti dijadikan komoditas politik.
Seberapa besar sebetulnya itu potensi?
Terutama kasus Novel Baswedan ini.
Ya, ketika kemudian dia mendorong itu adalah kepada presiden.
Dan kemudian dia ungkapkan itu adalah sudah masuk zona politik.
Jadi ya secara tidak langsung itu sudah masuk ke zona politik.
Menurut saya ya.
Jadi kalau misalnya orang mengatakan bahwa ini nah, jangan sampai digunakan.
Nanti dikapitalisasikan di dalam konteks politik.
Tidak berlaku ketika perbincangan ini terjadi.
Kemudian mengatakan bahwa.
Kalau tidak bisa nanti.
Ya, akan digunakan.
Akan distrust kepada presiden dan sebagainya.
Itu adalah sudah masuk zona politik.
Jadi siapa bilang?
Bahwa itu tidak masuk zona politik dari awal.
Kalau saya justru mengatakan bukan begitu.
Sekarang ini ada.
Ada DPR yang mengawasi polisi.
Ya, kami mengawasi hal tersebut.
Dan kami masih mempercayai.
Akan mengungkapkan hal ini.
Maka mari kita berikan kesempatan kepada polisi.
Sejauh untuk mengungkapkan itu.
Sejauh ini kami tidak menganggap buruk apa yang telah dilakukan oleh polisi.
Membuat gambar itu yang sudah disebarkan kepada masyarakat.
Dan menunggu input dari masyarakat.
Akan ada laporan dari masyarakat.
Jadi sudah seperti itu.
Nah, kalau misalnya ada.
Hal hal yang lain.
Untuk menyabot agenda.
Agenda pemberantasan korupsi.
Saya tidak ingin mengatakan begitu.
Karena tidak ada kepentingan DPR itu adalah untuk menyabot hal tersebut.
Silahkan menanggapi.
Kita harus awasi hal hal itu ya.
Tidak kita inginkan.
Kan semua dimensi dalam kehidupan ini tentu ada.
Ada dimensi politik ya.
Tetapi yang kita khawatirkan adalah politik afiliatif.
Politik praksis dalam hal ini.
Apalagi ketika ada kontestasi.
Itu yang kita khawatirkan.
Saya tidak berharap itu diarahkan ke sana.
Makanya itu tadi ya, Bang Taufik.
Kan begini loh, Bang Taufik.
Selalu didorong-dorong itu ke TPGF dan sebagainya.
Memang itu adalah upaya.
Justru Bang Taufik.
Masa Bang Taufik nggak percaya dengan Presiden Bang Taufik?
presiden kita bukan presiden
Sangat yakin sekali.
Presiden yang Bang Taufik dukung lah misalnya.
Ungkapan seperti itu.
Kan presiden Bang Taufik.
Presiden Bang Rosan.
Tadi kan betul. Oke.
Jadi begini loh, saya mau
Saya dan kawan-kawan itu sangat percaya dengan Pak Jokowi.
Nah, sehingga kami serahkan agar Pak Jokowi bikin TGPF.
Kepercayaan itu sebenarnya harus ditangkap.
Oleh Pak Jokowi ketika kami kehilangan distrust terhadap anak buah beliau.
Nah, masalahnya sesederhana itu sebenarnya.
Tapi kemudian kok takut misalnya dengan TGPF.
Padahal TGPF ini justru bukan mereduksir tugas-tugas kepolisian.
Saya yakin betul polisi punya kapasitas yang tinggi.
Bayangkan Mbak, teroris yang sulit saja.
Itu bisa diungkap dengan mudah oleh polisi.
Nah, jadi kami nggak melihat ada kapasitas yang under development gitu.
Tapi kita melihat ada apa namanya.
Ini masalah goodwill aja kok gitu loh.
Jadi bisa jadi para penyidik polisi itu mengalami.
Saya sering menggunakan bahasa kendala non teknis.
Misalnya kendala non teknis itu bisa jadi karena ada pelakunya itu punya kekuasaan yang luar biasa.
Punya jejaringan luar biasa.
Sedangkan penyidiknya hanya pangkat rendah segala macam.
Nah, yang bisa menangani ini tentu adalah orang yang paling berkuasa di republik ini.
Yaitu Pak Jokowi.
Jadi sebenarnya yang ingin kita lakukan itu adalah membantu para penyidik polisi.
Agar kemudian mereka terbantu dengan kendala kendala non teknis itu.
Karena secara teknis menurut kami tidak ada masalah.
Jadi kendala non teknis itu hanya bisa dibantu menurut kami oleh Pak Jokowi.
Jadi keliru kalau kemudian apa namanya kita misalnya menganggap oh polisi ini jelek kemampuan.
Enggak, justru kita yakin dengan kepolisian kemampuannya luar biasa.
Tapi ada kendala non teknis yang bisa jadi.
Diharapkan bisa diselesaikan oleh Pak Jokowi.
Kita sambut dulu ada Bang Andre Rosiade sudah bergabung akhirnya di sini.
Jadi sebetulnya ini ada kendala non teknis di kasus Novel Baswedan ya.
Dan saya ingin nanya ini sih sebenarnya.
Masalah agenda pemberantasan korupsi ini jangan sampai kemudian dipolitisir.
Kita nggak ingin mempolitisir ya.
Karena kan tadi saya mau jawab juga Bang Taufik Wali bilang Partai Gerindra tidak menolak hak angket KPK ya.
Kita salah satu partai yang walk out waktu di paripurna.
Jadi masyarakat tahulah partai mana yang membela pansus KPK, partai mana yang menolak.
Itu pertama ya.
Yang kedua, biar saya selesai dulu Bang, gantian.
Yang kedua adalah yang disampaikan Mas Daniel ini kan jelas.
Setelah 16 bulan tidak ada titik terang.
Mari dicari solusi jalan tengah tim gabungan pencari fakta.
Tim gabungan pencari fakta ini kan juga sudah sering dibentuk pemerintah sebelumnya.
Pak SB juga pernah membentuk ini.
Jadi ada jurisprudensi dan bukan hal yang mengkhawatirkan seharusnya.
Kalau memang Pak Jokowi sebagai Presiden Republik Indonesia punya komitmen yang jelas dan kuat terhadap agenda pemberantasan korupsi.
Presiden kalau memang punya agenda pemberantasan korupsi tentu bukan hanya sebatas yang saya sampaikan tadi.
Wacana dan membangun narasi saya mendukung KPK.
Saya mendukung agenda pemberantasan korupsi.
Tapi tidak ditunjukkan dengan langkah konkret.
Langkah konkret yang ditunjukkan itu adalah bagaimana Pak Jokowi mau melakukan pembentukan tim gabungan pencari fakta.
Partai Gerindra mendukung tindakan ini.
Yang diusulkan oleh Mas Daniel dan kawan kawan.
Karena kita butuh kepastian hukum.
Dan juga ini bukan hanya sebatas Novel Baswedan.
Tapi bagaimana jangan sampai gara-gara kasus ini menyebabkan agenda pemberantasan korupsi jadi lumpuh.
Penyidik jadi takut di lapangan karena tidak ada kepastian dan perlindungan negara terhadap penyidik.
Nah, saya tidak ingin bicara politik sebenarnya.
Tapi karena saya melihat bahwa ada ketidakmampuan dan ketidakmauan pemerintah Pak Jokowi membentuk tim gabungan pencari fakta.
Saya ingin menyampaikan secara terbuka.
Kalau Pak Prabowo menang pemilu 2019, ini belum selesai juga sampai 2 tahun.
Kami Partai Gerindra dan Pak Prabowo Subianto akan membentuk tim gabungan pencari fakta.
Sehingga kasus Novel Baswedan tidak berlarut-larut seperti ini.
Ini menunjukkan kelemahan, ketidakpedulian.
Agenda prioritas dari Prabowo kemudian menang ya. Ini sekali lagi ini menunjukkan kelemahan Oke.
Ini menunjukkan kelemahan pemerintah Presiden Jokowi terhadap pemberantasan korupsi.
Baik, Bang Taufik, saya ingin Anda menanggapi.
Sebetulnya ini pembentukan TGPF ini sebetulnya simpel.
Yang diminta hanya pembentukan TGPF.
Apakah kemudian memang ada kendala non teknis di sini?
Kita akan jawab setelah jeda pariwara.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Sebetulnya ini masalah kan simpel permintaannya ya, pembentukan TGPF.
Mengapa akhirnya, apakah ada kendala non teknis dalam pembentukan TGPF ini?
Sebelum saya jawab itu begini, saya netralis dulu.
Dengan sikap Gerindra berkaitan dengan pansus KPK itu.
Gerindra adalah keluar dari.
WO dari.
Walk out dari paripurna.
Itu berkaitan dengan hasil akhir, berkaitan dengan apa namanya, dengan presiden threshold.
Tidak setuju maka walk out.
Tapi di dalam rapat pleno awal itu pansus ini Gerindra ada di dalamnya.
Itu harus saya sampaikan dulu kepada masyarakat semuanya.
Jadi jangan salah untuk berposisi.
Karena Bung Andri kan belum anggota DPR.
Jadi belum mengerti teknis di sana.
Nanti saya jelaskan.
Yang kedua, saya jumpa dengan Bung Daniel.
Ya, dia bertanya kalau memang Gerindra itu adalah sangat setuju dengan pemberantasan korupsi.
Tetapi kenapa Partai Gerindra itu banyak sekali sebagai partai banyak sekali penduduk yang menggotong caleg koruptor.
Jadi kalau memang seperti itu ya.
Jadi jangan terbalik-balik untuk melihat hal tersebut.
Nah, saya ingin mengatakan masalah TGPF itu.
Kita kembalikan ke
Sesuatu yang harus kemudian ditutup-tutupi selamanya, tidak.
Pada saatnya barangkali semua pihak akan bergerak ke sana.
Tetapi sementara ini menurut saya beri dulu kesempatan kepada polisi.

Ini adalah kita telah memberikan anggaran yang cukup besar.
Anggaran dari rakyat dan sebagainya.
Jangan kemudian kita sia-siakan mereka.
Jadi kalau misalnya dianggap adalah persoalan non teknis itu adalah sangat.
Itu kan bukan persoalan yang bisa kita lihat.
Oke, tapi kan 16 bulan waktu yang bukan waktu yang sebentar begitu.
Itu hal hal yang objektif.
Bahwa apa yang dilakukan oleh polisi sudah ada sekarang.
Kalau tidak pada saatnya, pasti menurut saya yakin bahwa semua pihak juga akan mendorong kepada TGPF.
Tapi sekarang ini kan belum perlu untuk hal tersebut.
Dalam skala apa harus kita bikin TGPF tersebut.
Itu kalau menurut saya.
Ya, waktunya sudah sangat panjang saya pikir.
Kemudian kedua tadi banyak indikasi yang menurut saya tidak sehat.
Sebenarnya sih kalau polisi memang mau cepat begitu.
Kalau kemudian ada jalan untuk menjadi lebih cepat, kenapa tidak begitu loh.
Jadi bagi saya sih ganjil kalau kemudian TGPF itu ditolak oleh kepolisian di satu sisi.
DPR di sisi yang lain.
Karena sebenarnya melalui TGPF ini bisa membantu polisi.
Jadi jangan kemudian dimaknai ketika TGPF ini hadir dibuat Pak Jokowi.
Itu mereduksir polisi.
Tidak sama sekali.
Justru kemudian membantu polisi.
Tadi saya sebutkan, Mbak Eva bayangkan kalau penyidiknya paling tinggi kaptennya AKBP segala macam.
Tapi kalau kemudian yang terlibat bisa jadi punya kekuasaan luar biasa.
Bisa jadi punya koneksi politik yang luar biasa.
Bagaimana mungkin mereka berhadapan dengan hal hal seperti itu?
Nah, oleh sebab itu kita butuh orang yang punya power lebih.
Jadi saya sih melihatnya seharusnya pihak kepolisian, DPR dan pihak mana ya menggunakan seluruh potensi yang ada untuk membantu proses ini.
Kan sebenarnya ini kita mau menggunakan soal potensi potensi yang ada untuk membantu menyelesaikan.
Sebetulnya sudah maksimal atau belum sih pemerintah sekarang menggunakan potensi yang ada?
Karena kan sebenarnya kan Komnas HAM juga sudah dilibatkan.
Belum, belum maksimal.
Jadi menurut saya yang sekarang bisa dimaksimalkan itu.
Salah satunya adalah komitmen dari Pak Jokowi.
Jadi ketika Pak Jokowi bilang, oh kita bikin TGPF untuk membantu polisi.
Jangan kemudian dimaknai karena polisi nggak sanggup.
Dimaknai bisa jadi polisi berhadapan dengan kendala kendala tadi yang saya sebut istilahnya non teknis tadi.
Jadi dimaknai secara positif begitu.
Membantu polisi untuk mengungkap kasus ini melalui TGPF.
Oke, Bang Andre.
Ya, mungkin Bang Taufik kurang sehat.
Jadi agak melantur, lupa bahwa Partai Gerindra itu melakukan walkout waktu pengambil keputusan di sidang paripurna penetapan hak angket pansus KPK.
Mungkin lupa itu, mungkin kurang sehat ya.
Lupa. Itu satu.
Tidak, karena ketika pleno yang Saya memimpinnya. Yang kedua, gantian dong, Bang. Gantian dong, Bang. Yang kedua,
Oke, Bang Taufik, kita dengarkan dulu Bang Andre, Bang Taufik.
Pimpinan sidang itu Fadlizon juga ikut walk out waktu itu.
Yang kedua adalah saya ingin menyampaikan.
Bahwa Partai Gerindra memang teruji rekam jejaknya sebagai partai yang mendukung pemberantasan korupsi.
Ini terbukti di mana dalam di DPR RI tidak ada kader Gerindra, anggota Gerindra yang ditangkap tangan oleh KPK.
Berbeda dengan Nasdem, gimana mantan ketua umum dan sekjennya Petris Rio Capella ditangkap oleh KPK.
Bahkan ketua umumnya Pak Surya Paloh juga pernah diperiksa oleh KPK.
Beda ketua umum kami Pak Prabowo belum pernah diperiksa oleh KPK.
Ini fakta yang tidak bisa dibantah.
Nah, kembali soal kasus yang diminta.
TGPF itu tentu ada pihak kepolisian juga yang ada di dalamnya.
Sehingga penyidikan ini bisa berjalan secara fair, netral, tidak berpihak satu sama lain dan berkeadilan.
Dan serta transparan.
Apakah memang janji beliau mendukung KPK dan pemberantasan korupsi hanya sebatas janji-janji kampanye angin sorga di Pilpres 2014?
Atau memang langkah konkret beliau sebagai Presiden Republik Indonesia, presiden kita semua.
Termasuk presiden saya, Pak Jokowi ini.
Nah, apakah beliau memang menunjukkan komitmen beliau dengan langkah konkret dan kebijakan beliau?
Atau memang ini sebatas janji 2014 sehingga kalau seperti ini.
Nanti bisa menjadi komoditas politik.
Bukan, ini fakta, fakta saja.
Kalau memang ini tidak mampu, tentu Mas Daniel dan kawan-kawan akan menunggu 2019 ganti presiden.
Di mana Pak Prabowo sebagai presidennya akan menyelesaikan kasus ini.
Ini kan komitmen Partai Gerindra dan Pak Prabowo untuk penuntasan kasus Mas Novel Baswedan.
Terakhir, terakhir untuk Anda.
Sudah di fur 16 bulan, kok belum juga?
Ini terakhir kesempatan untuk Anda menutup perbincangan kita.
Oke, iya, terakhir, terakhir.
Silakan Pak Taufik.
Terakhir untuk Anda sebagai penutup.
Ya, penutupnya begini.
Memang ada.
Dipanggil itulah ketua umum kami.
Tetapi itulah pemanggilan tersebut kami mempersoalkan untuk apa?
Itulah yang kami pesan sewena-wena kadang-kadang sikap KPK.
Yang kedua, apakah itu adalah Pak Prabowo itu adalah punya keberanian untuk menyelesaikan persoalan-persoalan bangsa?
Ketika itu adalah mertuanya jatuh, beliau itu lari terbirit-birit di negara lain.
Tidak mau bertanggung jawab bersama-sama.
Tetapi dia melarikan diri justru.
Bagaimana pemimpin itu adalah ketika keluarganya dalam keadaan seperti itu.
Dia melarikan diri.
Itu harus diingat.
Jadi jangan kita membesar-besarkan diri kita.
Baik, kita kembalikan ke topik Novel Baswedan ini kembali, Bang Taufik, terakhir.
Jadi jangan kita lari ke hal-hal yang lain.
Jangan sampai kita jokkan orang dengan perspektif kita. Abang yang lari gitu Kita bicara.
Orang kan bisa menilai juga adalah pemimpin kita yang lain.
Baik, terakhir kalau begitu.
Bagaimana komitmen dari partai pendukung Joko Widodo?
Karena ini kan kasus Novel Baswedan ini mau tidak mau dikhawatirkan bisa kemudian masuk ke ranah politik.
Dan dimanfaatkan begitu ya.
Bagaimana kemudian antisipasinya agar ini kemudian tidak dipolitisir?
Dan juga menunjukkan Jokowi ini komitmen, memberikan komitmennya terhadap pemberantasan korupsi.
Komitmen kalau menurut saya Presiden Jokowi adalah committed terhadap pemberantasan korupsi.
Langkah konkretnya apa, Bang?
Jangan janji aja.
Bukan persoalan janji, tetapi coba lihat saja sendiri apa yang dilakukan oleh KPK dan sebagainya.
Ya, banyak sekali mereka yang ditangkap sekarang ini.
Dan apa yang dilakukan oleh kejaksaan, bagaimana tingginya kemudian penyelamatan uang negara.
Kemudian apa yang dilakukan oleh polisi?
Untuk kasus Novel? Pemberantasan korupsi itu tidak ada yang menghalangi.
Tapi persoalan kalau belum selesai adalah masalah Pak Novel Baswedan.
Kita mendorong untuk diselesaikan.
Itu saja. Jadi bukan lantas gara-gara kemudian Pak Novel Baswedan lantas kita mengatakan bahwa ada hambatan.
Telah terganggu pemberantasan korupsi di Indonesia.
Ketika orang mengatakan bahwa masalah Pak Novel Baswedan itu membuat terganggu pemberantasan korupsi Indonesia.
Itulah persoalan politik.
Jangan membawa persoalan itu ke dalam politik.
Jangan memperlebar persoalan tersebut menurut saya. Saya tangkap poinnya, jangan membawa.
Persoalan ini ke polisi.
Kepada penggiat penggiat.
Pemberantasan Korupsi Indonesia ada.
Tidak, itu Pak Jokowi itu menghambat pemberantasan korupsi di Indonesia.
Semuanya mengatakan tidak ada.
Dan itu adalah sesuatu yang telah berlangsung dan sangat baik menurut saya.
Jadi karena itulah menurut saya sejauh ini adalah sudah benar apa yang dilakukan oleh Pak Jokowi dalam konteks pemberantasan korupsi.
Saya berani dalam konteks itu.
Terima kasih Bang Teguh Taufiqulhadi, anggota Komisi 3 DPR dari fraksi Nasdem.
Terakhir mungkin dari.
Iya, saya berharap kasus ini bisa terungkap karena bagi kami kasus ini tentu adalah ancaman serius bagi pemberantasan korupsi.
Karena yang diserang itu adalah aparatur negara di mana sedang bekerja maksimal untuk melakukan agenda pemberantasan korupsi.
Kalau ini kemudian dibiarkan dan terus hutang.
Hutang apa namanya pelanggaran HAM itu semakin menumpuk, maka kita akan terus berhadapan dengan masalah dosa-dosa masa lalu di masa depan.
Jadi anak cucu kita dan para politisi kita akan selalu saling sandra terkait dengan isu-isu pelanggaran HAM, korupsi dan sebagainya.
Jadi untuk menghentikan politik politik saling sandra itu, maka kasus kasus seperti ini harus diselesaikan.
oke harus diunggah secara tuntutan
Ini PR paling besar buat Pak Joko Widodo dan hati-hati sekali bisa jadi kuburan politik bagi Pak Jokowi.
Oke, jangan sampai itu menjadi kuburan politik. Sayang sekali, Bang Andre, saya tidak bisa memberikan waktu untuk Anda sebagai penutup.
Ingin menjelaskan bahwa Pak Prabowo adalah legenda di TNI, tidak pernah lari dari pertempuran.
Bahkan Presiden Fretilin itu Prabowo Subianto yang menangkap. Jadi mungkin abang melantur itu.
Baik, baik. Kita harus tutup dialog ini. Kita akan lanjutkan lain kali karena ini kasus yang masih harus terus dikawal.
Supaya pengungkapan kasus Novel Baswedan ini akan bisa terang benderang. Terima kasih Bang Daniel, Bang.
Sudah hadir di CNN Indonesia Prime News. Tetap bersama.

oke baik kita harus tutup blog yang kita buat